Ya, dirawat ya baik-baik motornya.
Lusa Mama udah balik ke Suriah.
Ayah juga doain mama biar banyak rejeki.
Iya mah, terima kasih ya mah.
Mama sudah beliin ayah motor.
Iya, ayah juga jangan stres kalau ada masalah.
Mama sedih kalau di sini ayah kenapa-napa.
Insya Allah enggak, mah.
Mamah juga baik baik ya kerja di Suriah.
Sering-sering kasih kabar.
Iya ya. Teh Uli nggak usah khawatir ya, Teh.
Lah, kan kamu yang pegang, Ceng.
Kan saya ke sininya kamu yang nganter diboncengin.
Bukan kunci motor, Doi. Udah, saya stres ngomong sama kamu.
Kum, pulang yuk, Kum.
Kalau nggak ada kamu mereka semua stres.
Baru kemarin tuh saya berantem sama Dadang.
Itu pertama kalinya tuh, Kum.
Iya kum, kamu cepat pulang.
Kesian tuh si Aceh.
Kalau lagi berantem sama saya, nggak ada yang belain.
Beda kalau nggak ada kamu, Kum.
Yuk pulang yuk.

ya udah aku mau pulang

Aku
ya udah aku mau pulang
ya udah aku mau pulang
ya udah aku mau pulang
ya udah aku mau pulang

ya udah aku mau pulang

Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pak Kamtip. Buka warung.
ya udah aku mau pulang
Dari pagi atuh Pak.
Apa kamu melihat orang
Yang mencurigakan lewat. Orang.
Yang kamu tidak kenal.
Asing.
Gak ada, Pak Kamtip.
Gak mungkin. Mereka pasti.
Lewat sini. Semua orang.
Yang keluar masuk Ciraos.
Pasti lewat sini.
Apa kamu melihat Pak Ustadz RW lewat?
Oh, kalau Pak Ustadz teh saya lihat.
Tadi sebelum zuhur saya tegur tapi dia nggak nengok.
Sendiri, Pak Kamtip?
Sepertinya teh Pak Ustadz lagi melamun.
Seperti orang dihipnotis.
Saya belum pernah melihat orang dihipnotis.
Emangnya ada apa sih, Pak Kamtip?
Ini masalah keamanan Ciraos.
Kamu nggak boleh tahu.
Saya permisi dulu.
Kos, kamu mendingan balik ke rumah sakit aja.
Kasian engkom gak ada yang jagain.
Ya udah tuh, Mak, makasih nya.
Guru saya duluan.
Bu Guru mau ke mana?
Saya mau ke rumah Mas Suha.
Pak Kamtip, Mak.
Tadi Pak Kamtip datang ke taman bacaan.
Terus nanya macem macem.
Nanya apa dia?
Anaknya sih baik.
Ini gara-gara almarhum bapaknya.
Dari kecil dia udah diajak ngebahas politik.
Dari kecil udah dipaksa baca buku yang berat-berat.
Kalau sama Aming gak usah takut.
Emak tahu Pak Ustadz RW berantem sama siapa?
Mari Bu Guryola.
Bu Guru udah aman sekarang.
Udah boleh pulang.
Terima kasih banyak ya, Mak.
Kalian ada yang lihat Edward nggak?
Dari tadi pagi kita nggak lihat.
Kayaknya Kak Edward lagi jalan sama Kak Febri.
Kak Febri dari tadi juga nggak ngeliat.
Kak.
Dirawat ya baik-baik motornya.
Lusa Mama udah balik ke Suriah.
Ayah juga doain mama biar banyak rezeki.
Terima kasih ya, Ma.
Mama sudah beliin ayah motor.
Iya, ayah juga jangan stres kalau ada masalah.
Mama sedih kalau di sini ayah kenapa-napa.
Insya Allah enggak, mah.
Mamah juga baik baik ya kerja di Suriah.
Sering-sering kasih kabar.
Teh Uli nggak usah khawatir ya, Teh.
Teteh kerja yang tenang aja ya di sana.
Gimana ya, Ward, kalau ibu sama bapak pisah?
Kamu jangan berpikir sejauh itu, Feb.
Om Akum sama Tante Esi pasti baikan lagi.
Ibu nikah lagi dengan laki-laki lain.
Bapak juga nikah lagi dengan perempuan lain.
Terus Febri sama siapa?
Insya Allah itu gak akan terjadi kok.
Dulu mami sama papi Edward mau pisah.
Tapi sekarang mereka baikan lagi.
Sobri akan ngurus Bapak.
Ke mana sih tuh anak?
Berarti.
Pergi dong dia.

Katanya teh mau ngadain organ.
Tunggal.
Terus mau ngundang penyanyi top.

Berarti tamu yang datang teh bisa sekitar 1.000 orang.
Emang Badrun itu orang kaya, Cuk?
Mimin teh kan anaknya Mang Badrun satu-satunya.
Ada atau nggak ada pasti tetap aja diadu.